Pelanggaran atribut pada kampanye damai Minggu pagi yang memicu SBY walk out.
Prabowo dan Sandiaga mengimbau semua pendukung menaati aturan yang telah ditetapkan oleh KPU.
Prabowo menilai jika ada peraturan yang dilanggar, sebaiknya KPU tegas menindak.
Ketua Umum Gerindra ini meyakini SBY memiliki alasan kuat sampai harus walk out dari arena kampanye.
Sementara calon wakil presiden Sandiaga Uno mengakui dirinya dan Prabowo sempat mengalami kejadian yang sama dengan SBY.
Namun Sandi dan Prabowo tidak menghiraukan aksi pendukung pasangan lawan.
Menurut Sandi, kejadian saat kampanye damai sebaiknya dijadikan pelajaran sehingga tidak ada pelanggaran aturan KPU saat masa kampanye.
Saya orangnya ini ya, apa tuh?
Tadi saya, pokoknya saya ingin yang baik saja.
Kalau memang ada aturan yang dilanggar, ya itu KPU harus.
Harus bertindak begitu. Ya.
Saya yakin Pak SBY melakukan sesuatu dengan penuh perhitungan. Orang.
Saya kenal orangnya, orangnya tuh sangat teliti, sangat tertib.
Ya, mungkin saya orangnya agak santai begitu ya.
Saya lagi duduk tadi, terus Pak Prabowo nanya saya, Pak SBY mana San?
Kita juga nggak tahu berdua.
Rupanya ada tadi tentunya kejadian yang membuat Pak SBY tidak nyaman.
Saya sendiri nggak heran ya, karena kita juga dibegitukan.
Tapi kami senyum saja tadi karena memang itu komitmen kita.
Dan memang ada euforia dari pendukung.
Ya kita selalu ingatkan gitu loh.
Dan tadi juga kita di yel-yel seperti itu, tapi kami senyum saja.
Dan akhirnya di ujung mau foto juga sama saya, sama Pak Prabowo gitu.
Jadi walaupun yel yel begitu, pas di ujung minta foto juga.
Jadi buat kita sih ya diperbaiki ke depan.
Jangan ada peraturan atau kesepakatan yang dilanggar.